Seorang pemudik asal Indramayu menjadi korban aksi begal di Bekasi Senin malam.
Korban yang mudik menggunakan sepeda motor dihentikan oleh 5 kawanan begal.
Dalam aksinya, para pelaku berpura-pura sebagai penagih hutang dan menanyakan surat-surat kendaraan korban.
Karyo, 42 tahun asal Indramayu, harus kehilangan sepeda motornya saat melakukan perjalanan kembali ke Jakarta usai mudik dari Indramayu.
Korban dibegal di jalur arteri Cikarang saat sedang istirahat karena kelelahan usai menempuh perjalanan mudik.
Menurut pengakuan korban, ia didatangi 5 orang pelaku yang mengaku sebagai debt collector yang kemudian menanyakan surat-surat.
Serta berpura-pura bahwa kendaraannya bermasalah lantaran menunggak pembayaran.
Korban yang tidak merasa menunggak kemudian meminta para pelaku untuk berpindah ke lokasi ramai.
Namun, satu dari lima pelaku langsung membawa kabur motornya.
Merasa menjadi korban perampokan,
Korban kemudian melaporkan kasusnya ke petugas kepolisian di Pos Pamudik Lebaran di kawasan Cibitung dan Polsek Cikarang Barat.
Selain membawa motor korban, para pelaku juga membawa kabur surat-surat kendaraan korban dan hanya meninggalkan helm serta tas.
Guna kepentingan pengusutan, kasusnya kini ditangani kepolisian Polsek Cikarang Barat.